Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto mengadakan pertemuan empat mata dengan Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka pada Senin.
Pertemuan membahas langkah politik, namun Airlangga juga memuji kinerja putra sulung Presiden Joko Widodo dalam memimpin Kota Solo.
Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka mendapat kunjungan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Pertemuan empat mata ini dihelat di Loji Gandrung yang merupakan rumah dinas Wali Kota Solo.
Selesai makan siang bersama keduanya, kemudian menemui awak media yang telah menunggu di luar.
Di hadapan awak media, Airlangga memberikan apresiasi kepada Gibran atas perkembangan kota Solo yang semakin baik.
Airlangga juga menjelaskan bahwa pertemuan keduanya juga membahas urusan politik, termasuk usulan dari berbagai tokoh politik agar Gibran maju dalam Pilgub 2020.
Dari tokoh politik ya pasti kita bicara politik.
Apa Pak yang dibicarakan?
Semua yang terkait politik.
Termasuk langkah ke depan Golkar nanti? Langkah ke depan, langkah ke belakang, langkah ke kiri, langkah ke kanan kita bahas.
Masuk menanggapi Pak Mas Gibran diwacanakan mau ke gubernur, apakah juga dibahas tadi?
Ya, semua dibahas, tapi perlu pembahasan lebih dalam dan lebih lanjut.
Putra sulung Presiden Jokowi Gibran Rakabuming Raka sebagai calon gubernur Jawa Tengah terus bergulir.
Salah satunya datang dari DPD Partai Gerindra Jawa Tengah.
Pernyataan ini disampaikan tegas oleh Ketua DPD Partai Gerindra Jawa Tengah, Abdul Wahid.
Usai mengikuti arahan Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto di HUT Partai Gerindra ke-15 secara daring.
Menurut Wahid, dukungan kepada Gibran tidak lepas dari hubungan baik yang dijalin Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto dengan Presiden Joko Widodo.
ketua dpd partai gerindra prabowo subianto dihut partai gerindra prabowo subianto dengan presiden jokowi dodo
kami juga melakukan dengan pendekatan dengan gibran
Artinya kita menindaklanjuti kebaikan Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Kita sambut baik untuk menuju pembangunan Jawa Tengah dan nasional.